Selama pembuatan di video klip dari tiap-tiap single kamu itu, yang paling berkesan menurut kamu yang single kamu yang mana?
Menurut aku sih berkesan banget. Mungkin yang pertama kali ya, karena kan kayak aku bener-bener pertama kali bikin video klip dan itu juga apa ya, seru aja karena video klipnya itu ceritanya tentang keseluruhan lagu aku, kayak lagu aku divisualisasikan ya bener-bener jadi video klipnya gitu.
Dan itu pengalaman gimana? Kalau video klip kan kayak acting, terus sambil kayak nyanyi juga. Itu pengalaman pertama kali banget sih. Jadi pastinya berkesan banget.
Dan ya, untuk sampai ke sekarang-sekarang juga sebenarnya ada sih video klip yang aku suka banget tapi belum keluar. Jadi tungguin.
Nah, untuk single kamu yang kemarin-kemarin itu dari event itu udah ada di musik digital apa aja?
Udah ada di semua streaming platform dan juga kalau mau nonton video klipnya di YouTube Amanda Caesa.
Oke. Nah, berarti jangka waktu dekat ini gebrakan terbaru kamu, project kamu itu ingin buat single bersama Girls Girls itu ya?
Itu yang udah keluar, tapi ada juga yang belum keluar nih. Oh, itu udah keluar. Ah, Aku ada kolaborasi sama Kak Kelvin Jeremy. Itu rencana akan sebentar lagi, pokoknya ditunggu aja.
Nah, kamu ini kan terkenal dengan orang yang multi talenta.
terus bisa main gitar
Terus bisa main gitar. Alhamdulillah. Nah, itu pertama kali bisa main gitar dari umur berapa sih? Alhamdulillah. Terus siapa nih yang ngajarin?
Pertama kali main gitar ya, mungkin dari SD kelas 6 kali ya, karena aku ingetnya aku tuh suka iseng-iseng main gitar karena papi aku kan punya gitar, terus kayak aku iseng mainin.
Nah, waktu itu, waktu aku ulang tahun, aku dikadoinnya gitar. Jadi semenjak saat itu jadi lebih termotivasi untuk belajar. Dan aku belajar sih dari YouTube, kayak nyari-nyari cara apa sih kayak main gitar gimana.
Terus aku diajarin juga sama teman, sama papi dikit-dikit. Tapi ya sebenarnya kalau dibilang kayak les gitu enggak sih. Jatuhnya kayak otodidak gitu kali ya. Karena nyari-nyari sendiri gitu. Emang orangnya kepo seperti itu.
Berarti emang papi kamu suka main gitar ya?
Papi bisa beberapa alat musik. Oke. Jadi piano, suling, gitar, gendang gitu-gitu. Jadi kayaknya mungkin turunan kali ya sedikit. Hmm.
Kan, fans banget nih.
Sebenarnya banyak, apalagi aku tuh suka Billie Eilish yang era yang bukan sekarang-sekarang, yang dia agak masih 16 tahun, 17 tahun gitu.
Judulnya ada Bellyache sama yang mana lagi? Aku suka Xanny, terus ada I Don't Wanna Be You Anymore. Itu.
Lagu-lagu yang dia tuh masih kayak slow-slow gitu genrenya, itu enak banget.
Boleh dong nyanyiin sedikit lagu yang paling kamu suka banget sama Billie Eilish.
Oke, lagu Bellyache. Lagu yang mana ya? Xanny.
Itu Zeni.
Nah, jangan-jangan inspirasi bermusik kamu itu emang dari Billie Eilish atau ada lagi seniman yang lain?
Sebenarnya banyak kalau dibilang inspirasi, salah satunya Billie Eilish.
Billie Eilish itu bukan dalam segi musik ya, dia dalam segi karir sih.
Karena aku ngelihatnya kayak
Dia awal karirnya seumuran aku waktu itu 16 tahun.
Terus dia bikin-bikin lagu sendiri sama kakaknya.
Terus langsung sukses banget.
Nah, aku dari situ terinspirasi sama dia.
Tapi kayaknya kalau dari segi musik, aku lebih ke kayak lagu-lagunya.
Colbie Caillat, Taylor Swift yang waktu dia masih pakai gitar-gitar aja gitu sih.
Karena kan aku ya basicnya palingan bisa gitar akustikan.
Jadi ya musik aku lebih ke situ sih.
Kalau misalkan aku lagi nulis lagu ya, aku lebih condong ke arah mereka gitu.
Nah, sebelum kita cerita terlebih jauh lagi, boleh dong kasih sapa penonton untuk komentar.
Nanyain aktivitas kamu di ACT, di Live Chat Plus hari ini.
Oh iya, jangan lupa semuanya langsung sambil nonton, kalian sambil komentar.
Tanya apa pun tentang aku, kegiatan aku, sehari-hari aku di Live Chat Plus di sini.
Dulu kan kamu juga orangnya tuh tertutup dan sedikit nggak pede, bener ya?
Seperti itu ya.
Dan sampai-sampai kamu ranking 1 aja.
Harus sampai orang tua kamu sampai tahu dari temennya gitu. Hah? Aduh.
Nah, sekarang kan udah berubah nih.
Kamu nih udah mulai mungkin udah lebih pede apa segala macam.
Kenapa sih bisa seperti itu?
Aduh, aku juga bingung ya.
Kayak nggak kerasa aja.
Karena mungkin dari awal dunia entertainment, awal aku nyanyi kayak ngeluarin single juga.
Itu aku masih kayak malu-malu gitu.
Tapi mungkin kebiasa kali ya, kebiasa harus ngomong, harus ngomong di interview ngomong.
Jadi mungkin lebih lancar.
Tapi kenapa berubahnya itu sih mungkin kayak dorongan dari diri sendiri juga.
Kayak, oh aku udah di sini, aku harus lebih baik lagi nih, kayak gitu.
Mungkin dulu emang aku apa ya, orangnya kebawa introvert, ngaruh nggak sih?
Tapi emang aku kan pernah dites gitu, introvert.
Itu mungkin ngaruh kali ya. Aku lebih suka kayak sendiri.
Aku lebih seneng nyenengin diri sendiri aja gitu.
Jadi mungkin lebih tertutup.
Tapi kalau lebih ke sekarang sih, ya.
Kebiasa aja jadi harus ngomong gitu.
Padahal sih aslinya juga nggak pede-pede juga.
Biasa aja, kayak sama aja, tapi lebih mau ngomong gitu.